Berbagai rangkaian acara digelar dalam peringatan Hari Lahirnya Pancasila di Bandung, Jawa Barat, Rabu kemarin.
Sejumlah pejabat dan Presiden Joko Widodo hadir dalam acara tersebut.
Sejumlah menteri kabinet dan para pejabat pemerintahan berjalan kaki dari Savoy Homann menuju panggung puncak peringatan Hari Kelahiran Pancasila di Jalan Asia Afrika, Bandung.
Kedatangan para tamu undangan disambut parade seni budaya yang menampilkan marching band.
Paskibra Kota Bandung.
Pramuka Kota Bandung.
Paguyuban Sepeda Ontel, Mojang Bandung, dan masih banyak lagi.
Selanjutnya, acara pidato Bung Karno 1 Juni 1945 dilanjutkan di Gedung Merdeka, Bandung.
Hadir pula Megawati Soekarno Putri sebagai perwakilan keluarga Bung Karno.
presiden berpidata di bandung
Singkat mengenai semangat gotong royong serta menyampaikan rasa bangga dan syukurnya memiliki Pancasila sebagai ideologi bangsa.
Usai pidato Bung Karno 1 Juni di Gedung Merdeka, Presiden dan rombongan berjalan kaki melakukan napak tilas ke situs Banceuy yang jaraknya tidak jauh dari Gedung Merdeka Bandung.

Napak tilas ke situs Banceuy merupakan satu dari rangkaian acara peringatan Hari Kelahiran Pancasila.
Dan ini sekaligus mengingatkan kembali bahwa tempat ini merupakan salah satu tempat bersejarah di Kota Bandung.
Mengingat pada saat itu pada tahun 1929 Soekarno sempat ditahan di penjara Banceuy ini.
Rati Astriani, Bandung.